Menjadi yang berbeda adalah salah satu kunci untuk memenangkan persaingan bisnis.
Nah, itulah yang dilakukan oleh seorang ibu rumah tangga asal Surabaya.
Yang mengembangkan bisnis kaligrafi jarum paku.
Yang mungkin hanya satu-satunya di Jawa Timur ini.
Dengan kreativitasnya, omset dia sekarang sudah mencapai 100 juta rupiah lebih tiap bulannya.
Nah, kita akan coba lihat bagaimana rumitnya proses pengerjaan kaligrafi jenis ini.
Di sini, di sebuah rumah di pinggiran kota Surabaya.
Tidak pernah terbayang dalam benak Lila Lestari.
Bisnis kaligrafi jarum paku yang dia rintis 10 tahun lalu.
Kini bisa besar seperti sekarang.
Pada 2008, dia mewarisi usaha pembuatan kaligrafi milik ayahnya yang bangkrut.
Karena mahalnya bahan dasar mika.
Bermodal keterampilan membuat kaligrafi yang minim.
Lila berusaha menghidupkan kembali bisnis ayahnya.
Dia kemudian mencari alternatif bahan dasar yang lebih murah dibanding mika.
Tetapi bisa menampilkan kesan mewah dalam karya kaligrafi.
Setelah beberapa kali mencoba,
Lila membuat rajut paku jarum sebagai model.
Ini handmade, jadi benar-benar kerjaan tangan.
Jadi nggak pakai mesin.
Orang-orang menghargainya dari situ.
Kalau jadi pun beda ya, Mas.
Jadi kalau sudah jadi pun kelihatannya wah gitu kan.
Memang warna emasnya itu juga nonjol.
Jadi orang-orang taunya daripada.
Kalau menurut reseller kita itu, wah.
Kelihatan wah gitu kan.
Terus juga memang ini orang-orang menghargainya dari tadi handmade.
Jadi satu kaligrafi itu membutuhkan waktu yang lama untuk jadi.
Pembuatan kaligrafi yang rumit dengan jarum paku inilah yang dijual oleh Lila.
Hanya dalam kurun waktu 10 tahun saja,
Usaha ayahnya yang sempat bangkrut kini bangkit.
Bahkan menjelang Ramadan sampai Lebaran.
Lila hanya melayani produk yang sudah dipesan jauh-jauh hari.
Jadi kalau hot kita nggak terlalu apa namanya.
Kayak orang ini khotnya tulisi, khot ini gitu enggak.
Jadi kita yang biasa aja yang bisa dibaca sama umum gitu kan ya.
Terus cuma nanti modelnya.
Jadi kemarin ada pemesanan kayak.
Sholawat Nariyah, dia minta bentuk kapal.
Jadi kan Allahumma sholli nanti.
Huruf hijaiyah mana yang bisa ditarik jadi panjang.
Jadi bawahnya perahunya mana.
Tidak seperti kaligrafi lain yang lebih dulu eksis.
Misalnya kaligrafi kayu, kaligrafi kuningan atau kanvas.
Proses dimulai dengan melukis aksara Arab yang biasanya.
Berasal dari kutipan Al-Quran.
Lila yang punya latar belakang pendidikan pesantren.
Mampu mempercantik aksara Arab tersebut.
Sementara Mustafa, suami Lila,
Alumnus jurusan tafsir sebuah universitas di Mesir.
Membantunya menjaga rangkaian aksara Arab yang sudah diperindah.
Agar tidak kehilangan arti.
Hasil tulisan kemudian dipindai dan diperhalus lagi di komputer.
Nah, di sinilah proses pengerjaan kaligrafi jarum paku yang rumit ini dimulai.
Nah, dari seluruh proses pengerjaan kaligrafi ini,
Yang paling vital, yang paling mendasar sebenarnya adalah proses pemakuan ini.
Jadi pemakuan menggunakan paku jarum semacam ini.
Dan juga sebuah palu kecil.
Pemakuan dilakukan pada sebuah bidang untuk.

Paku ini akan dipaku mengikuti pola yang sudah ada.
Nah, rumitnya ini harus dilakukan secara presisi, secara ketat.
Dengan mungkin kesabaran dan ketelatenan yang sangat tinggi.
Karena jika tidak, jika kemudian abai begitu.
Maka tingkat kerenggangannya pun, kemudian ketinggiannya pun akan menjadi tidak sama.
Dan itu akan membuat kaligrafi ini menjadi tidak bagus nantinya.
Dan akan menyulitkan pada proses selanjutnya.
Mengikuti garisnya itu, Mas.
Biar enggak benangnya itu.
biar enggak benang benangnya itu mas
Ada yang ke atas, ke bawah.
Nanti kalau nggak rata itu jadinya nggak rapi, Mas.
Iya, sebelum digarap itu, Mas, harus diratakan dulu.
Kalau nggak gitu ya bentuknya itu Mas nggak rapi.
Syarifah dan 12 pekerja lainnya direkrut dari lingkungan sekitar Rumah Lila.
Semua pekerja perempuan, dibayar per minggu dan berasal dari anak-anak putus sekolah.
Mereka terlebih dahulu dilatih 3 minggu tentang cara memaku, merajut, dan mengenali karakter tiap aksara Arab.
Syarifah yang sudah 10 tahun bekerja biasanya mengerjakan bagian perajutan.
Paku-paku yang sudah disusun sesuai aksara kemudian dirajut dengan benang emas.
Atau biasa disebut dengan nama benang Korea.
Benang kemudian dirajut mengikuti pola paku berulang-ulang kali.
Cara merajutnya juga tidak sembarangan.
Agar benang benar-benar rapat dan tampak berkilau.
Harus mengikuti cara pakunya ini, Mas.
Kalau nggak mengikuti ya bentuknya itu bukan huruf fa, waw ngono.
Kecuali ada yang memintanya secara khusus.
Lila Lestari biasanya hanya menjual kaligrafi jarum paku tanpa figura.
Mayoritas membelinya adalah pemilik galeri-galeri seni.
Kata Lila, sekarang usahanya sudah punya jaringan kuat di
Banyak galeri di Indonesia.
Mereka umumnya membeli langsung dari Lila.
Kemudian dibingkai sendiri dan dijualnya kembali.
Ada pula galeri dari Timur Tengah dan Malaysia yang rutin membeli produknya.
Kalau kita perputarannya per minggu ya.
Kalau per minggu dulu waktu rame-rame.
Per minggu tuh bisa sampai omset.
Jadi Om Cuk tuh kotor ya.
Jadi pegawai, bahan semuanya itu sekitar sampai 25.
Ya, satu minggu.
Satu minggunya antara 15.
Salah satu galeri yang kerap membeli kaligrafi jarum paku berlokasi di Sidoarjo, Jawa Timur.
Di samping memproduksi sendiri,
Galeri ini biasa membeli produk-produk usaha kecil menengah seperti milik Lila.
Menurut dia, kreativitas plus pengerjaan dengan tangan.
Membuat kaligrafi akan selalu punya pasar di Indonesia.
Semua tidak ada, semua mempunyai kelebihan masing-masing.
Kalau kita bicara dari kayu, ya tadi itu kelebihannya yang tadi.
Kalau yang dari sisi jarum, orang melihat dari sisi ketelatenannya, keindahannya.
Seperti terbuat dari pohon, lihat dari sisi glamornya.
Itu yang selama ini alasan pembelinya seperti itu.
Kelebihannya di situ untuk jarumnya.
Sekarang Lila dan Mustafa suaminya berfokus sepenuhnya pada usaha kaligrafi jarum paku ini.
lila sudah berhenti dari pekerjaannya dan berpengalaman untuk mencari kelebihan dari jarum paku ini

Tahun kemudian, Mustafa menyusul berhenti dari pekerjaannya sebagai dosen sebuah universitas swasta.
Mereka berharap bisa mengembangkan bisnis dan sedang menyiasati pengiriman ke luar negeri dengan biaya lebih murah.
Cuman kita memang masih belajar masalah ekspor impor ya.
Antara harga kaligrafi sama harga ekspedisinya, lebih mahalan ekspedisinya.
itu pernah kita lebaran dua kali itu orang orang yang berpengalaman untuk mencari kelebihan dari jarum paku ini
Cuman ya itu tadi, terus terkendala libur Lebaran ya kan.
Orangnya minta cepet, jadi Lebaran bisa dipasang di rumah.
Jadi harga ekspedisinya itu lebih mahal dua kali lipat sama harga kaligrafi.
Ya itu kendalanya. Jadi mereka kan nggak mau, oh kaligrafinya segitu, ekspedisinya mahal.
Itu kita masih belajar masalah itu.
Lewat kaligrafi jarum paku, Lila Lestari membuktikan bahwa kreativitas saja tidak cukup untuk berbisnis.
Setiap produk harus punya nilai lebih, dan itulah yang membuatnya lebih.

yang membuatnya lebih dihargai oleh konsumen
Memiliki unsur tersebut, yaitu keunikan dan pembuatan yang rumit.